Presiden Joko Widodo meninjau lokasi persemaian Mentawir di Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.
Jokowi mengatakan persemaian yang dibangun untuk menghijaukan kawasan Ibu Kota Nusantara atau IKN ini sudah rampung.
Joko Widodo menjelaskan persemaian Mentawir ini dapat memproduksi 15 juta bibit tanaman.
Adapun saat ini peresmian Mentawir memproduksi bibit pohon tabebuya, pohon sengon hingga pohon salam.
Rencananya penanaman bibit-bibit tanaman yang dihasilkan akan dilakukan pada awal musim hujan.
Persemaian Mentawir ini adalah persemaian yang kita persiapkan untuk menghijaukan Ibu Kota Nusantara plus sekitarnya.
Dan bisa memproduksi yang seperti kita lihat 15 juta bibit.
Yang sekarang ada di sini, ada yang untuk estetika keindahan, bibit tabebuya ada, pucuk merah ada, yang nanti untuk mempercantik.
Dan tabebuya bukan hanya satu macam, ada yang bunga ungu, bunga putih, bunga kuning, semuanya ada.
Dipersiapkan semua di sini.